Jadi kita masih sama seperti yang dulu surat perintahnya. Jadi saya masih tetap di Bandung, tapi kami

Maju nanti ke depan. Pak Ridwan Kamil Pak sama Pak Ridwan.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.